Setelah sukses dengan Warkop DKI Reborn, Jangkrik Boss Part 2,
Indro Warkop kembali terlibat dalam sebuah film komedi bertajuk Gila Lundro.
Ya, kali ini Indro akan berperan sebagai alien. Panggil aja L. L-nya ngapain? Eh,
Namanya Al yang datang ke bumi.
Ini bertemu dengan sosok Indro yang diperankan oleh Tora Sudiro.
Film ini berisi komedi satir yang menyorot fenomena sosial yang sering terjadi akhir-akhir ini. Masa Alien namanya Alien juga? Terus dipanggilnya Al. Kenapa nggak sekalian aja Al Eldul? Jangan bilang sama aku kalau ibunya Alien.
Itu Bunda Maya. Kalau ibunya aku nggak tahu. Tapi kalau Ternyata ada komedi-komedi lain yang ditambahkan di film itu.
Sudah ada dua pemeran utamanya hari ini.
Ada Indro yang asli, Indro Warkop, sama ada Tora Sudiro.
Ada dua Indro di sini, saya harus meredam ini ya, apa namanya, kehebohan di studio ini.
Oke, ini hat trick ya berarti ketiga jadi Indro Warkop.
Kebetulan nama aku juga udah diganti sekarang.
Udah bukan Tora Sudiro tapi Tora Suindro.
Saya tuh sehari-hari manggil dia Indro.
Kalau dia kan manggil saya bapak.
Jadi ikut-ikut anak-anakku gitu. Iya.
Tapi udah 3 kali nih.
Bosen nggak sih?
Kalian kolaborasi bareng.
Karena Om Indro juga tiap tahun tuh beda-beda gayanya.
Penampilannya, pembawaannya tuh tiap tahun tuh beda-beda gitu.
Jadi saya ngikutin dia yang tahun berapa itu beda-beda.
Kan dengar-dengar katanya make upnya lama banget.
Jadi katanya Tora harus jaga mood banget nih.
Sesusah apa sih di belakang layar ini?
Susah banget ya.
Karena pas pada saat Om Indro makeup selama 3 jam itu.
Saya biasanya udah nyampe duluan.
Karena nggak enak kan.
Oh, Mas Om Indro datang duluan ini.
Jadi saya udah datang duluan.
Waktu Om Indro make up 3 jam.
Saya menemani dengan cara tidur ya.
Tapi di belakang itu kenapa akhirnya memutuskan?
Mau deh pakai desain kayak gini, mau deh monster kayak gini.
Saya menerima ini karena.
Saya pikir ini belum pernah ada ya.
Aha, di Indonesia.
Film di Indonesia yang seperti ini.
Bahkan kalau boleh sedikit aja ingin.
Mas Dono dulu pernah bercita-cita nih bikin film kayak gini.
Bukan aliennya.
Tapi secara tematik.
Di satu film ini ada satir, ada.
Ada sebuah apa ya?
Katakanlah sketsa kehidupan di Indonesia ini.
Fenomena sosial yang diangkat di sini ya.
Kalau biasanya kan warkop itu ya.
Kalau ini kan memang secara jalan ceritanya sendiri udah.
Udah sebuah sindiran.
Nah, ini yang mau aku bahas.
Fenomena sosial seperti apa yang memang disentil di film ini?
Ya keadaan kita yang ribut.
Dari yang simpelnya dari macet apa segala macam itu.
Konkret semua di sini.
Filmnya ceritanya soal apa sih?
Ini ada Indro, terus ada Al. Iya betul.
Gimana tuh kompleksitasnya?
Ya, sekilas aja kita ceritain ya.
Jadi ceritanya nih.
Dalam suatu perjalanan Indro.
Saya yang diperankan oleh saya itu lagi pengen betulin motor.
Saya lagi jalan mau ke motor.
Tiba-tiba ketemulah dengan seorang alien.
Alien yang mencari sesuatu yang dibutuhkan di planetnya dia.
Sudah tiga kali jadi Indro, apa yang membuat Tora kemudian
Kayaknya gue jadi mirip banget nih.
Tora Suindro tadi?
Secara body juga udah mulai naik nih, ya kan.
Body udah mulai naik.
Lah, tetap beda lah.
Ya baru setahun.
Udah mulai sama perutnya.
Yang paling membahayakan itu.
Itu diakuin sama anak-anaknya Om Indro sendiri.
Ini udah mulai ketarik juga nih.
Tapi nggak tahu.
Kita selalu dipasangin selalu.
Katanya satu bintang.
Beda 2 hari aja tanggalnya.
Kadang satu gaya.
Kita nggak sengaja mau ngapain gitu.
Kayak misalnya lagi tidur begini nih.
Saya juga lagi tidur begitu. Saya juga gitu.
Jadi kayak ada yang perhatiin gitu.
Dari segala komedi.
Segala satir yang dinarasikan di film ini.
Pesan apa yang kemudian ingin disampaikan?
Oleh penonton satu-satu, Om Indro dulu.
Sebagai bangsa Indonesia.
Itu dilihat oleh bangsa lain.
Kita bangsa yang besar.
Itu mungkin pesan.
Itu pesannya gong ya.
Masuk Pak Eko.
Masuk Pak Eko. Masuk, Pak.
Sehebat apa sih kalian melihat?
Oh, tetap selalu ada.
Akan selalu ada dari dulu.
Karena bangsa ini sebetulnya bangsa komedi.
Ya itu kan komedi kan?
Pokoknya yang bisa nyatuin pelukan bersama.
Ya kan? Dan juga komedi pastinya. Oh iya.
Yang penting dikasih semangat.
Tetap hibur kita semua masyarakat Indonesia.
Dengan lawakan-lawakan yang segar.
September 2018 sudah tayang di bioskop.
Terima kasih banyak Tora Sudiro.
terima kasih juga
Indro, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.